Teman kau mana?
Katanya mau dikenalin sama saya.
Paling bentar lagi dia datang, Mas.
Saya permisi ke kamar kecil dulu ya.
Mendingan kamu bawa aja deh.
Bawa ke kamar, cepetan, cepetan.
Saya stres jadi denger tangisannya.
Buruan, buruan, buruan, buruan.
Ingat ya, Mona, ya.
Kamu harus membayar semua kekecauan ini.
Ini kenapa sih nggak ada satu pun urusan yang beres?
Percuma aku bayar mahal-mahal ke mereka.
Tapi sampai sekarang pun.
Mereka nggak tahu di mana Lady berada.
Aku akan perkenalkan seseorang sama kamu, Mas.
Dia yang nanti akan bantuin urusan pernikahan kita.
Kita akan ketemu di restoran yang biasa.
Kenapa kondisi aku makin parah begini?
Padahal aku udah berobat ke dokter.
Menurut aku Diego tuh pengen celakain Raja.
Kamu tau dari mana?
Kemarin Diego aja mukul Raja.
Dan abis itu Raja digeletakin di jalan.
Diego udah bener-bener gila.
Kalau ada apa-apa.
Apalagi terkait Diego.
Kamu harus secepatnya bilang ke aku.
Dan gak menutup kemungkinan juga.
Diego akan mencelakakan kamu juga.
Dia menghalalkan segala cara untuk mendapatkan apa yang dia inginkan.
Tolong kamu jangan kasih tahu Raja soal ini.
Kalau misalkan kamu kasih tahu Raja, takutnya nanti dia berantem sama Diego.
Kamu tenang aja, gak usah khawatir.
Makasih ya, karena kamu pengen jagain aku sama Raja.
Maafin aku, Raja, karena Tante Andis menyuruh aku untuk celakain kamu.
Makanya aku minta tolong sama Dewa supaya kamu dilindungi.
Tante, Diego, ada yang pengen aku kasih tahu ke kalian.
Alah, paling juga soal Arshila, ya kan?
Mau ngomong apaan sih kamu itu? Serius banget kayaknya.
Yang lebih penting itu Arshila.
Arsila udah jadi bagian hidup aku.
Ya udah buruan ngomong aja.
Nggak usah kepanjangan prolog.
Kamu yakin mau melakukan apa pun demi anak kamu, Arshila?
Mau ngelakuin semua buat Arshila?
Aku sih nggak yakin, Tante.
Nabrak Clara aja kamu gak sanggup.
Bagaimana mungkin kau melakukan apa pun?
Tolong kasih aku kesempatan.

Tante akan kasih kamu satu kali lagi kesempatan.
Eh, eh, eh, tunggu.
Sabar, mau ke mana sih kamu?
Sabar, saya belum selesai.
Hari ini korbannya itu berbeda.
Beda. Tante.
Kelarin deh berdua.
Sekarang apa lagi yang lo rencanakan?
Dasar perempuan ya.
Orang udah pernah nikah juga.
Maunya di pernikahan kedua tetap aja.
Dandan yang cantik.
Kayak gadis yang baru nikah aja.
Biarin aja deh.
Nggak apa juga dia dandan yang cantik di pernikahan kami nanti.
Dan gak ada salahnya juga.
Di pesta pernikahan kami yang kedua nanti.
Dia bikin semeriah mungkin.
Punya duit ini dia.
Udah lama ya nungguin?
Enggak, aku juga baru datang kok.
Gak salah aku pilih Mas Lemos.
Sebagai calon suami aku.
Calon istriku tersayang.
Loh, memang bener kok.
Teman kau mana?
Katanya mau dikenalin sama saya.
Paling bentar lagi dia datang, Mas.
Saya permisi ke kamar kecil dulu ya.
siapa nak naek kesini em
Sih? Gawat.
rindu nggak peduli dayanya
anda gelap jantung aja sih

Siapa yang harus aku sakitin?
Pasien dari sini juga?
Tante gak kasihan?
Kamu dengerin dulu Tante.
Tante baru dapat kabar.
Kalau papa kamu lagi dirawat di sini.
Kamu kan tahu maksud Tante.
Kamu harus menghabisi papa kamu.